Wali Kota Surabaya Tri Rismaharini Kamis pagi mendapat kejutan saat belusukan ke salah satu sekolah dasar di kawasan Sumberrejo, Surabaya.
Puluhan siswi tiba-tiba menangis dan meminta Risma agar tetap menjadi wali kota Surabaya.
Di sela-sela kunjungannya di Sekolah Dasar Negeri SDN Sumberjo 2 Surabaya pada Kamis pagi,
Wali Kota Tri Risma hari ini dielulukan oleh ratusan siswa sekolah dasar di kawasan pinggiran Surabaya ini.
Bahkan mereka berebut untuk bersalaman dengan wali kota yang namanya masuk dalam bursa pencalonan Gubernur DKI Jakarta ini.
Bahkan ada siswa yang menangis memohon pada Risma agar tetap berada di Surabaya.
Bagi para siswa, wacana Risma akan dicalonkan sebagai Gubernur DKI Jakarta sudah mereka dengar.
Di mata mereka, Risma adalah wali kota yang sangat baik.
Yang dimiliki oleh warga kota Surabaya.
Menanggapi hal ini, Risma kembali menegaskan tetap ingin menuntaskan masa jabatannya sebagai wali kota Surabaya sampai selesai.
Dia ingin menuntaskan pembangunan dan juga mengentaskan kemiskinan masyarakat.
Terutama di pinggiran kota Surabaya.
Risma juga mengaku akan segera bertemu dengan Megawati Soekarno Putri, Ketua Umum PDI Perjuangan.
Untuk membicarakan keinginannya agar tetap berada di Surabaya.
Sudah ada ketemuan lagi sama Bu Mega, Bu? Kenapa? Ada.
Malam Ibu di mana?
Tadi malam aku ketemu sama orang, tapi bukan.
Di Surabaya atau di Jakarta?
Saya di Jakarta tadi malam.
Tapi bukan Iya, bukan. Bukan sama Bu Mega.
Sampai saat ini.
Risma memang tidak pernah mengaku menerima wacana maju dalam Pilgub Jakarta 2017 mendatang.
Tetapi dia juga pernah menjawab keputusannya tergantung dengan keputusan Megawati.
Jika Megawati memintanya maju ke Jakarta.
Sebagai kader partai, Risma mengaku tidak bisa menolak.